Selama 7 hari, tim penyelam TNI Angkatan Laut berjibaku mencari cockpit voice recorder Lion Air PK-LQP.
Cuaca buruk, minimnya jarak pandang, serta masih banyaknya serpihan pesawat menjadi tantangan bagi para penyelam.
Setelah 2,5 bulan, akhirnya salah satu bagian black box Lion Air PK-LQP yang jatuh di perairan Karawang, Jawa Barat ditemukan Senin 14 Januari.
Penemuan cockpit voice recorder ini merupakan buah kerja keras Komite Nasional Keselamatan Transportasi dan TNI Angkatan Laut.
Terutama para penyelam dari Dinas Penyelamatan Bawah Air atau Dislambair serta Satuan Kopaska.
Cuaca buruk, minimnya jarak pandang, hingga masih banyaknya serpihan pesawat menjadi tantangan bagi tim penyelam.
cuaca buruk minimnya jarak pandang hingga masih banyaknya serpihan pesawat menjadi tantangan bagi tim penyelam

cuaca buruk minimnya jarak pandang hingga masih banyaknya serpihan pesawat menjadi tantangan bagi tim penyelam
cuaca buruk minimnya jarak pandang hingga masih banyaknya serpihan pesawat menjadi tantangan bagi tim penyelam

cuaca buruk minimnya jarak pandang hingga masih banyaknya serpihan pesawat menjadi tantangan bagi tim penyelam
0,6 knot kecepatan arusnya ya.
Dan visibility, jarak pandang.
Jarak pandang 1 meter, 1 sampai 2 meter lah. Berarti 1-2.
Meter itu baru bisa terlihat gitu ya.
Berarti di bawah itu sangat butek gitu ya.
Untuk durasinya berapa jam tadi, Pak?
Butek. Masih terlihat, jadi jarak pandang itu 1,5 sampai 2 meter.

Saya terbawah air.
Jadi masih bisa memandang sejauh 1,5 sampai 2 meter.
Ini dari tim di Selambayar ini ada berapa penyelam?
Dan dibagi berapa?
Seperti apa pembagian tugasnya?
Total kita ada 24 penyelam.
Setiap harinya melaksanakan penyelam itu sampai dengan 10 kali penyelaman.
Untuk penyelamannya variatif.
Kadang turun 2-2, kadang turun 3, kadang turun 4-4.
CVR tersebut kemudian dibawa dan diamankan.
Kapal perang KRI Rigel.
Para penyelam yang telah bekerja keras pun.
Reward pasti ada kan kita.
Nanti kita laporkan pada komando atas.
Sehingga harus kita laporkan pada komando atas.
KNKT sendiri masih membutuhkan waktu.
Untuk mengunduh data dalam CVR tersebut.
Data dalam CVR akan membantu petugas.
Mencari tahu penyebab kecelakaan.
Pesawat Lion Air tersebut.
Iwan Hermawan, Jakarta.